Terima kasih Anda masih bersama kami.
Sidang kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso kembali dilanjutkan.
Hari ini sahabat Mirna, Hani Juwita Bun, dihadirkan jaksa untuk menjadi saksi.
Hani menceritakan soal pertemuan di Cafe Olivier 6 Januari 2016.
Tempat di mana Mirna, Jessica, dan Hani sepakat bertemu.
Dalam sidang kali ini juga dipertontonkan rekaman CCTV Cafe Olivier.
Pada hari Jessica, Mirna, dan Hani bertemu.
Sibuk taruh tas, duduk, langsung tanya, "Itu minuman siapa?" Mirna tanya. Duduknya di mana duduknya? Di bangku. Sebelah kiri siapa, tengah siapa, yang kanan siapa? Jadi dia bentuknya letter U, Jessica di sini, Mirna di sini, saya di sini. Karena Mirna minta masuk duluan, saya duduk di luar. Lalu Mirna di sini. Sebelum di dekat kita. Minuman yang ada kopi Itu di mana? Di tengah? Dekat kita. Iya, di persis di tempat duduk yang diduduki Mirna atau yang
Di antara aku dan Mirna.
Pokoknya kan mejanya agak besar bulat.
Dia lebih dekat ke kita.
Lalu Jessica bilang punya elu Mir.
Kan lu pesen di.
Terus yang minuman yang lain yang saudara di depan saudara?
Saya tidak perhatikan, yang mulia.
Ada koktail atau ada air mineral.
Saya tidak perhatikan.
Perhatikan. Yang diperhatikan hanya kopi.
Es kopi itu karena dekat dengan kita.
Setelah itu. Bertiga.
Setelah itu duduk.
Belum sempat Mirna baru tanya.
Baru Jessica bilang, kan lu yang pesen Mir di WA.
Oh ya ampun, untuk apa dipesenin dulu?
Maksud gue nanti aja.
Karena Mirna orangnya baik.
Jadi dia bilang, "Oh yaudah, anyway thank you ya udah dipesenin."
Lalu dia duduk, dia langsung minum.
Jadi kita belum ada percakapan.
Saya belum nanya apa kabar.
Belum nanya halo semuanya belum?
Mirna duduk, dia langsung tanya.
Setelah dibilang, oh minuman dia.
Dia bilang, oh ya, oh untuk apa dipesanin dulu nanti aja.
Lalu dia duduk.